Salah satu robot kegemaran dari Sphero adalah BB-8 yang dikembangkan dari kerjasama Sphero dengan Disney.
Bagaimana BB-8 beraksi? Berikut Roni Satria melaporkannya untuk Anda.
Seperti mendapat kado di akhir tahun, pecinta Star Wars kini bisa mengoleksi robot mungil replika Star Wars BB-8 Droid.
Robot setinggi 10 cm ini dikendalikan dengan aplikasi khusus lewat Android dan iPhone.
Ada tiga cara mengendalikan robot unik ini.
Aplikasi dilengkapi suara dan efek seperti dalam film Star Wars.
Cukup rumit mengendalikan BB-8 droid ini, namun bentuk yang lucu dan kepala kecil yang ditempel dengan magnet menjadikannya bergerak dengan leluasa ke segala arah.
Fitur di dalam aplikasi tak hanya bisa membuat BB-8 Droid mengelilingi setiap sudut ruangan.
Fitur hologramnya menjadi daya tarik tersendiri.
Di fitur message kita bisa merekam dan menayangkan kembali pesan menggunakan augmented reality seperti ini.
Nah, ini bisa ke depannya menjadi alat interaksi baru.
Sayangnya,
Robot hanya.
Tahan 1 jam untuk pengisian.
ini adalah penyelesaian kembali
ini lalu kita tarik
Selain itu, bagian kepala BB-8 Droid sering lepas dari tubuh.
oke kita bisa mulai
Roni Satria, Jakarta.